Dua orang siswa SMP terjebak di tengah luapan arus Sungai Ciliwung, Kampung Pasir Jambu, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Senin sore.
Keduanya bahkan terdampar di atas bebatuan selama lebih dari 2 jam.
Beruntung tim rescue gabungan BPBD dan Damkar berhasil mengevakuasi kedua korban dengan menggunakan alat tali, ban, serta jaket rescue.
Evakuasi dilakukan selama setengah jam.
Sebelumnya, empat bocah SMP itu diketahui hendak memotong jalan pintas menyeberangi sungai untuk menuju kompleks sekitar.
Nahas, kedua korban yang tertinggal rekannya melintas justru terjebak di tengah sungai lantaran arus yang mendadak deras.